Rabu malam, polisi membekuk pelaku perampokan dan penembakan di SPBU Daan Mogot 9 Juni lalu.
Korban Davidson Tantono dirampok dan ditembak setelah menarik uang tabungan di salah satu bank di Jakarta.
Meski masih ada pelaku yang belum tertangkap, polisi mulai menelusuri modus perampokan yang membawa kabur uang senilai 300 juta rupiah ini.
Polisi belum mengungkap kronologi penangkapan serta identitas dua pelaku yang telah 5 hari masuk daftar pencarian orang tersebut.
Namun dari olah TKP ulang, perampokan nasabah bank ini diperkirakan melibatkan 4 orang pelaku. Yang kita amankan saat ini ada pelaku yang menggambarkan di bank itu, ya. Yang menggambarkan dan kemudian sama.